Saudara, kebakaran menghanguskan sebuah masjid di Desa Suwaluh,
Kecamatan Balongbendo, Kabupaten Sidoarjo pada Minggu dini hari.
Api dengan cepat membakar seluruh bagian masjid.
Hingga atap masjid runtuh.
Kebakaran dengan mudah meluas.
Lantaran bangunan ini merupakan bangunan kuno.
Yang mayoritas bahan bangunannya berasal dari kayu. Rumah ibadah.